Puluhan kepala negara menghadiri konferensi nuklir di Washington DC, Amerika Serikat.
Sejak serangan bom Brussels menjadi topik utama dalam pertemuan yang diprakarsai oleh Presiden Amerika Serikat Barack Obama sejak 6 tahun silam ini.
Enam negara anggota Uni Eropa dan PBB ikut hadir dalam pertemuan yang membahas upaya pencegahan senjata nuklir jatuh ke tangan teroris.
Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe, Presiden Korea Selatan Park Geun-hye, serta Presiden Tiongkok Xi Jinping adalah sejumlah pemimpin negara yang telah tiba di lokasi penyelenggaraan sejak kemarin.
Sementara Indonesia diwakili oleh Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Namun kali ini, dua negara yang memiliki kekuatan penting di bidang nuklir, Rusia dan Pakistan, memastikan tidak akan hadir dalam konferensi nuklir keempat tersebut.